Mahasiswa Indonesia terbukti mampu bersaing dalam teknologi robotik yang berkembang pesat sejak lebih dari satu dekade lalu.
Dan berikut ini adalah informasinya untuk Anda.
Nakula adalah satu dari tiga robot ikonik karya mahasiswa Universitas Komputer Bandung.
Nama Nakula sengaja disematkan dari kisah pewayangan yang menjadikannya robot buatan tangan terampil anak negeri.
Keunikan robot mungil satu ini selain mampu berjalan menggunakan dua roda.
Juga dapat menari, bahkan berjabat tangan.
Dimensinya sengaja dibuat menyerupai anak kecil dengan tujuan untuk menghibur dan menyambut tamu.
Riset dan perakitannya dikerjakan sendiri oleh mahasiswa Unikom selama 11 bulan dan rampung pada September 2017 lalu.
Nakula digerakkan menggunakan dua buah baterai 12 volt masing-masing berkapasitas 8000 mAh.
Ya, robotnya bisa bernavigasi, ya bisa bernavigasi, ya, berjalan luas gitu.
Kemudian bisa menggerakkan tangan.
Ya, bisa berkoreografi, menari, dada-dada, say hi, salaman gitu ya.
Bisa mengangguk-anggukkan kepala, seperti itu.
Ya, melalui remote dan nanti kita kembangkan ke depan dengan autonomous.
Selain diciptakan dengan tujuan menyambut
Mahasiswa baru Nakuel juga diperkenalkan untuk menyambut dan memberi ucapan selamat kepada Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono saat menerima gelar kehormatan Bapak Pembangunan Pendidikan Indonesia.
IT dari Unikom.
Raff Raff Kahfi, Bandung.